Saudara, seorang juru parkir tewas ditembak pengunjung tempat hiburan malam di Banyumas, Jawa Tengah.
Diduga penembakan dipicu pelaku emosi usai terlibat cekcok dengan beberapa juru parkir karena tak mau membayar uang parkir.
Inilah detik-detik saat seorang pria yang diduga pengunjung tempat hiburan malam menembak juru parkir di area parkir hotel di wilayah Sokaraja, Banyumas, Jawa Tengah.
Sempat terjadi adu mulut, saudara, antara beberapa petugas parkir dan pelaku yang disebut tak mau membayar uang parkir.
Pelaku yang emosi lantas melepaskan tembakan.
Akibatnya korban mengalami luka tembak di bagian dada hingga meninggal dunia.
Jenazah korban kini dibawa ke Rumah Sakit Margono Soekarjo Purwokerto untuk diotopsi.
Sementara pelaku kini dalam pengejaran pihak kepolisian.
Kita sudah melakukan beberapa tindakan kepolisian.
Yaitu melakukan olah TKP, memeriksa beberapa saksi.
Kita akan berupaya mengejar pelaku.
Saat ini dari keterangan awal, pelaku diduga salah satu pengunjung.
Ya, di salah satu pengunjung tempat hiburan di hotel itu.